Pemerintah telah menetapkan harga eceran tertinggi sebesar Rp10.900 per kilogram untuk beras kualitas medium.
Namun di sejumlah pasar tradisional Surabaya rata-rata masih menjual beras dengan harga terendah sebesar Rp12.000.
Para pedagang mengaku tidak menjual beras kualitas medium karena sudah sebulan ini barang sulit didapatkan.
Sehingga membuat mereka memilih menjual beras dengan kualitas premium yang harganya lebih mahal.
paling murah rp dua belas
Kenaikan harga pada komoditas beras ini memang terjadi secara bertahap dimulai pada bulan Februari.
keraikan harga bahan bahan beras ini juga berarti berat
Pokok seperti beras ini tentu disayangkan oleh pembeli.
Apalagi saat ini mendekati momen bulan suci Ramadan.
Untuk menyiasatinya, beberapa masyarakat memilih untuk beralih ke beras dengan harga yang lebih murah. 2 kilo, tapi harganya
Sementara itu menurut data Badan Pusat Statistik Jawa Timur,
Pertanggal 3 Maret 2023, stok beras di Jatim tergolong aman hingga bulan Ramadan.
Bahkan stok beras Jawa Timur surplus 1,13 juta ton dari Maret hingga bulan April 2023. Kia Clarissa,